Siap, Mbak Dela.
Abah, silahkan di make up sama Pinky dulu ya.
Saya mau masih nyelesain urusan yang lain.
Mbak Dela mendingan di sini aja.
Jangan tinggalin saya sendiri.
Saya emang nggak berani ini mah. Saya.
Saya serem ini mah asli.
Neng, mending ngadepin saya ke preman itu aja lah. Udah, Si Cahe.
Gak apa-apa lah.
Eko Regina Abah.
Gimana, semua udah siap?
Kamu harus inget ya.
Kamu harus arahin terus model ini.
Soalnya dia itu bukan model biasa.
Dia nggak terbiasa foto-foto.
Jadi kamu harus sabar arahin.
Kamu bakal cocok sama model ini.
Karena dia keren.
Contohnya gitu, pakai kaos kayak gitu-gitu aja.
Sombong nanti ria jadinya tato teh.
Enggak gitu, soalnya ini emang cocok buat iklan obat kuat tau.
Bu Marisa, kayaknya si Abah ini langsung aja deh kita bawa ke ruang makeup dan kostum.
Supaya mereka yang rapin Abah.
Yaudah, bawa Abah berondong tua ke ruang makeup.
Maaf, permisi ya, Bah.
Saya Della, asistennya Bu Marisa.
Abah boleh ikut saya ke ruang make up dan kostum nggak?
Tapi di make up.
Muka saya jangan di make up.
Tidak, saya tidak biasa.
Tapi ini tuh harus banget.
Kalau abang nggak di make up, nanti hasil fotonya jelek.
Atuh katanya fotoan bukan memekafan.
Aduh, aduh, aduh.
Ini ada apa ya?
Ini ada apa ini?
Si Abah nggak mau di make up, Bu.
Nggak mau di make upin?
Wah, Abah, berondong tua emang harus di make upin, gak bisa.
Abah berondong tua tenang aja, di make upin jadi tetap laki kok.
Tapi saya mah enggak lah, Bu.
Gak bisa, ini harus.
Waduh, berondong tua.
Kalau Abah mempersulit proses potret mempotret ini.
Saya bisa tuntut ganti rugi tahu.
Neng Dela euy.
Eh, DP udah diterima tahu.
Tolong di make upin.
Siap, Mbak Dela.
Abah, silakan di make up sama Pinky dulu ya.
Saya mau masih nyelesain urusan yang lain.
Mbak Dela mendingan di sini aja.
Jangan tinggalin saya sendiri.
Ini mah saya serem.
Ini mah asli.
Neng, mending ngadepin saya ke preman itu aja lah.
Dicaheum, gak apa-apa lah.
Eh, tapi.
Jangan sentuh-sentuh lah.
Bukan muhrim kita.
Anu bener ya.
Asa lain eh.
Pokoknya semua di tangan Pinky itu ulala.
Udah meh gancang lah.
Nasib, nasib lah.
Ih, ini orang maunya apa sih?
Pasti dia anak motor.
Apa sih mau lo? Lo tuh kenapa sih?
Udah ninggalin gue habis lu nabrak.
Ternyata ini orang bisa juga nemuin gue.
Lo pikir lo bisa lari dari gue?
Lo harus tanggung jawab.
Emang lo pikir di dunia yang segede ini.
Pinter juga nih orang.
Oh, gitu ya?
Sini, kamu siap-siapin dulu semuanya.
Aduh, lama banget sih.
Coba kamu, udahlah, cek cek cek.
Ke ruang makeup ya.
kalau udah ready langsung bawa ke sini ya
Lampu semua udah oke ya?
Ini tripodnya bu sini.
Mbak, nggak usah pakai tripod.
Gak usah ya.
Lampu apa semua cek udah?
Wah, berondong tua ini.
Ini aduh, seneng deh.
Ya udah, ayo Van, mulai kamu.
Saya agak kaku nih, Bu.
Tenang, lama-lama akan terbiasa.
Oke, agak ke sini dikit.
Jangan tegang begitu mukanya, relax dikit.
Ya, ya, dikit lagi.
salah salah salah
Senyum. Manis, yang manis.
Lo.
Serap.
Nggak usah, langsung aja lah. Oke, ya. Udah siang nih, ayo. Kasih lihat.
kita di sini kita di sini
Eh, jangan terlalu gitu.
Oh, enggak.
Satu, dua.
Tapi kenapa saya diem-diem ya?
Udah.
Wae.
jangan sedih muka
Oke,
Eh, Boy, tadi muka bodyguardnya si Reva itu lucu juga ya.
Muka serem kayak gitu jadi kayak bangkong tau gak sih?
Kayak lagi pada seru banget ngobrolnya.
Gimana Boy tadi? Berhasil kan?
Ya, berhasil sih.
Dan sekarang bodyguard itu lagi diurus sama polisi.
Ya, berarti lo sukses.
Itu artinya, Boy, lo sukses ngelewatin tantangan cinta lo.
Masih banyak tantangannya sekarang.
Dasar. Kamu yang sabar ya.
Ya iyalah, tugas aku apa lagi sih?
Ya, lo tenang aja, Mon.
Gue percaya cinta sejati itu ada.